Bagaimana kondisi terkini di sekitar kawasan Puncak Bogor di saat libur panjang kali ini? Bergabung Arief Kurniawan, produser lapangan CNN Indonesia.
Arief, selamat malam.
Baik, Arief, pantauan Anda saat ini di kawasan Puncak Bogor di masa long weekend, apakah skema ganjil genap dan juga one way atau sistem rekayasa one way ini berhasil mengurai kepadatan di sana?
Ya, selamat malam Tiffany. Betul sekali memang pada hari ini memasuki libur panjang dari 1 Juni sampai dengan 4 Juni, kawasan Puncak itu diserbu ya oleh warga yang ingin berwisata.
Dan pada malam hari ini kepadatan masih terjadi dan Anda bisa lihat di belakang saya saat ini mobil-mobil yang keluar dari gerbang tol Ciawi menuju ke Simpang Gadog untuk naik ke atas saat ini kondisinya padat merayap.
Dan meskipun kondisinya padat merayap, namun kondisi ini masih lebih baik jika dibandingkan pada
Siang hari tadi, yang bisa dibilang pada malam hari ini sudah mulai terurai karena puncak kepadatan di kawasan puncak, di jalur puncak mulai dari Simpang Gadog sampai dengan Pasar Cisarua itu terjadi pada siang hari tadi.
Karena pada siang hari tadi itu sistem one way diberlakukan untuk kendaraan yang arah dari Jakarta menuju ke puncak itu ditutup.
Sehingga banyak kendaraan yang kemudian berpindah rute dan mereka keluar di Pasar Ciawi.
Tadi sudah mulai terurai pada pukul 16, karena tadi pada pukul 16 itu sistem one way sudah dicabut, sehingga saat ini kondisi di Simpang Gadog menuju ke atas puncak ke Pasar Cisarua menuju ke Puncak Pas ini sudah normal.
Meskipun begitu, kepadatan nampaknya memang masih terjadi, namun kondisi ini dianggap wajar karena memang ini adalah libur panjang.
Dan sebagai informasi memang rekayasa lalu lintas dengan sistem ganjil genap dan juga one way.
Ini dinilai cukup efektif karena bisa menghindari kepadatan bertumpuk kendaraan pada suatu waktu.
Karena memang one way tadi kan diberlakukan selama kurang lebih 3 jam, meskipun ditutup selama 3 jam, namun hal tersebut efektif untuk mengurai ataupun memperlancar arus lalu lintas di kawasan Simpang Gadog sampai dengan Pasar Cisarua.
Dan memang pada malam hari ini itu masih ada titik-titik kemacetan di jalur Puncak. Yang pertama itu adalah di sini di Simpang Gadog.
Di sini jalannya bottleneck atau menyempit.
Lalu berikutnya itu adalah di kawasan Pasir Muncang, Megamendung sampai dengan Pasar Cisarua.
Dan meskipun padat merayap, ini kepadatan estimasinya untuk perjalanan 10 km ini bisa ditempuh selama kurang lebih 40 menit.
Dan meskipun 40 menit, namun yang penting bisa berjalan kendaraan tidak berhenti total ataupun mengalami pelambatan yang sampai dengan berjam-jam.
dan memang estimasi kendaraan
Kendaraan yang memasuki kawasan Puncak ini bisa mencapai puluhan ribu.
Karena memang dari pihak Satlantas Polres Bogor jika dalam satu waktu itu jumlah kendaraan melebihi sampai ke 20.000 maka akan diberlakukan sistem one way.
Dan dengan sudah dibuka sistem one way itu artinya kendaraan yang masuk ke puncak pada malam hari ini sudah mulai turun, yaitu di bawah 20.000.
Namun meskipun begitu, sistem rekayasa lalu lintas Gage ini masih akan diberlakukan sampai dengan 4 Juni nanti.
Dan juga sistem one way juga akan diberlakukan situasional karena memang sampai dengan malam hari ini.
Itu banyak sekali anggota Polres Atas Polres Bogor yang masih berjaga untuk memantau arus kendaraan yang masuk.
Karena memang ini adalah libur panjang sampai dengan 4 Juni.
Jadi akan banyak sekali potensi terjadinya kemacetan karena memang banyak warga yang ingin berwisata di kawasan jalur Puncak.
Tiffany. Baik, terima kasih Arief Kurniawan, produser lapangan CNN Indonesia atas laporan Anda.
Selamat malam, selamat bertugas kembali.